Kemarin adalah hari kedua pelaksanaan ujian nasional berbasis komputer.
Seluruh siswa mengerjakan mata pelajaran matematika.
Untuk mengatasi ketegangan akibat pelajaran yang masih dianggap menjadi momok siswa ini,
Sebuah sekolah di Jombang, Jawa Timur mengajak seluruh siswa melakukan aksi pijat massal secara bergantian untuk melepas ketegangan.
Sementara itu, siswa tunanetra di Surabaya harus mengerjakan ujian matematika tanpa soal dalam bentuk cetak braille.
Hal ini cukup menyulitkan para siswa.
Beginilah cara unik yang dilakukan para pelajar untuk melepaskan ketegangan sebelum mengerjakan soal matematika di hari kedua UNBK.
Siswa Madrasah Aliyah Negeri Denanyar, Jombang, Jawa Timur ini melakukan aksi pijat bergantian sambil melantunkan salawat.
Aksi ini membuat siswa bisa tertawa lepas sebelum memasuki ruang ujian nasional.
Tidak bisa dipungkiri.
Sebagian siswa masih terasa tegang selama menjalani ujian nasional.
Lebih rileks gitu sebelum ujian.
Memang menghadapi ujian ini gimana perasaannya?
Ya kalau di lingkungan pondok ini ya biasa.
Ya sempat sih, cuma bentar, bentar awalnya aja.
Hari kedua ujian nasional berbasis komputer ini, seluruh siswa di Jombang mengerjakan materi dalam 3 shift.